Saya sangat terbuka arahan Bapak Presiden untuk melihat juga beberapa stadion yang memang standarisasinya sudah bisa.
Tetapi itu yang saya sampaikan ke Bapak Presiden, tentu FIFA akan meninjau ulang.
Karena jangan sampai nanti stadion yang kita usulkan tentu tidak sesuai dengan standarisasi.
Termasuk tadi stadium JIS, ya, pasti kita akan cek.
Yang pasti menjadi catatan kemarin kendalanya itu parkir sama akses penonton.
Yang harusnya ada 4 pintu, baru terbuka satu pintu.
Nah, ini yang tentu harus kita antisipasi keselamatan daripada supporter.
Jangan sampai supporter tidak pulang ke rumah dengan selamat.